Hujan yang turun cukup deras pada hari Minggu di wilayah Sumedang membuat tebing setinggi 5 meter longsor dan menimpa rumah milik warga.
Salah seorang penghuni rumah sempat tertimpa reruntuhan saat tengah tidur di salah satu ruangan yang terkena longsoran.
Sementara itu, belasan rumah di Cianjur terancam ambruk akibat jebolnya tembok pembatas panjang 50 meter karena diterjang banjir.
Hujan yang turun di wilayah Sumedang dengan intensitas cukup deras membuat sebuah rumah milik dagang yang berada di Desa Cisalak,
Kecamatan Cisarua, Sumedang, tertimbun longsor tebing setinggi 5 meter dengan panjang kurang lebih 20 meter pada Minggu siang.
Salah seorang penghuni rumah yang tengah tertidur karena sakit hampir terkena reruntuhan dinding rumah yang terdorong material tanah.
Gadis berusia 14 tahun itu dapat menghindari dari reruntuhan dan langsung keluar setelah peristiwa terjadi.
Ada suara retakan langsung bruk.
Diduga longsor ini terjadi akibat tidak adanya celah air di dinding tebing, sehingga air yang berasal dari bagian atas mendorong dinding tebing dan mengakibatkan tebing runtuh.
Penghuni rumah terdampak longsor akan diungsikan ke rumah keluarganya karena kondisi rumah hancur dan tidak dapat ditempati.
Sementara itu hujan deras yang mengguyur Cianjur sejak Sabtu sore mengakibatkan Sungai Cianjur meluap.
Derasnya air membuat tembok pembatas sepanjang 50 meter jebol.
Rumah di Kampung Pamoyanan Cianjur pun terancam ambruk.
Untuk menghindari ambruknya rumah dan jatuhnya korban, warga berharap pemerintah setempat untuk secepatnya memperbaiki tembok yang jebol.
Di lokasi terpisah, banjir akibat luapan Sungai Citarum kembali merendam permukiman di tiga kecamatan di Kabupaten Bandung.
Banjir terjadi setelah kawasan Kabupaten Bandung diguyur hujan deras sejak Sabtu siang hingga Minggu malam.
Di Kelurahan Andir Baleendah, air setinggi 50 cm hingga 1,5 meter membuat warga harus beraktivitas menggunakan perahu.
Selain merendam permukiman, banjir juga memutuskan akses transportasi dari dan menuju Kota Bandung.